Logistik dasar kepada masyarakat terdampak.
Sebenarnya tidak ada pengungsian sebenarnya.
Tetapi memang ada beberapa fenomena-fenomena yang kita masih pastikan ini penyebabnya apa.
Misalkan di Tanimbar itu ada tanah muncul di sekitar daerah pesisir.
Dan itu cukup cukup luas ya.
Sehingga ini membuat penduduk cukup resah.
Sehingga memilih untuk mengungsi dulu sementara waktu.
Sampai ada penjelasan dari pemerintah daerah untuk menunjukkan bahwa apakah ini aman atau tidak.
Kita tentu saja memastikan BNPB sesuai dengan informasi dari BMKG.
Bahwa peringatan dini tsunami sudah dicabut.
Jadi tidak ada tsunami, ancaman tsunami saat ini.
Jadi bisa dan gempa susulan.
Yang dilaporkan oleh BMKG hingga saat ini per
Tadi pukul 13.00 ada 7 kali.
Dari magnitudo 3 sampai 5,7.
Adalah gempa yang kedua setelah gempa 7,9.
Jadi kita harapkan masyarakat bisa kembali beraktivitas seperti biasa.
Tanpa meninggalkan kesiapsiagaannya.
Dan sejauh ini kita cukup.
Berpegang kepada informasi yang disampaikan oleh institusi pemerintah.